Saint Theodore, sebuah biara Ukraina di dekat Danau Castel Gandolfo, 30 km dari Roma, Italia,
Menjadi lokasi penampungan bagi 21 perempuan dan anak-anak korban perang Ukraina. Invasi.
Rusia ke negara mereka dengan cepat mengubah hidup puluhan warga Ukraina ini menjadi pengungsi.
Meski telah berada dalam situasi yang lebih aman, kebanyakan dari pengungsi ini memiliki harapan.
Yang sama, yaitu ingin segera kembali ke negara mereka, Ukraina. Masa depan anak-anak pengungsi ini.
Juga menjadi salah satu kekhawatiran yang dirasakan oleh para pengungsi. Я не планую.
Краї. Komisaris Tinggi PBB untuk Pengungsi Filippo Grandi menyebut setidaknya ada 2,5 juta warga Ukraina mengungsi ke negara-negara tetangga.
Jumlah tersebut mencakup lebih dari 1 juta anak-anak. Look at what is happening with the Ukrainian
Refugees. 2.5 million today. We passed today the mark of 2.5 million. European countries, including countries that have been rather resistant in the past to any notion that you should share that responsibility, now find themselves all of a sudden and quite unexpectedly in the situation of having to host hundreds of thousands. And what do they do? They ask for that international solidarity and sharing, which means financial assistance, which means it may mean at some point that they cannot hold all of them, so they have to resettle them to other countries.
Grandi menyebut bahwa negara-negara di Eropa termasuk yang pernah menolak menerima migran di masa lalu.
Kini secara tak terduga menghadapi krisis pengungsi karena jutaan orang Ukraina yang mencari perlindungan.
Perang Ukraina dengan Rusia menjadi preseden penting bagi negara-negara di Eropa.
Untuk lebih peduli dalam menghadapi krisis kemanusiaan yang terjadi di negara lain di masa yang akan datang.